Hiasan warna-warni layangan berpadu dengan jernihnya air laut dan cuaca cerah langsung.
Menyambut saya di Oceanic Folk Festival alias Pesta Rakyat Bahari di Pulau Tidung, Kepulauan.
Seribu. Wah, rame banget. Ayo tebak, saya ada di mana? Saat ini saya ada di Pulau Tidung, Kepulauan Seribu. Tepatnya
Di sini ada acara Oceanic Folk Festival, di mana bisa dilihat ramai banget, ada lomba hiasan perahu.
Kemudian di situ juga seru banget, ada ibu-ibu saling berlomba menggunakan perahu dan juga.
Bisa dilihat hiasannya penuh warna-warni, ada layangan, dan tak kalah serunya nanti malam ini.
Ada festival musik yang Anda bisa lihat berbagai macam kebudayaan musik baik dari dalam negeri.
Maupun luar negeri. Nah, pengen tahu keseruannya seperti apa saja? Ikuti saya. Oceanic Folk Festival.
Merupakan pesta rakyat bahari yang menampilkan berbagai macam acara, mulai musik, tari, dan juga
Bazar. Acara ini pun diikuti seniman yang berasal dari Indonesia dan mancanegara. Festival ini dimulai
Dengan pertunjukan seni Betawi seperti tanjidor serta perlombaan hias perahu dan juga lomba kano.
Oceanic Folk Festival itu adalah pesta rakyat kebaharian sebenarnya kalau.
Bahasa Indonesia kan ya. Jadi berbagai macam aktivitas pada hari ini, mulai kita ada namanya
Panggung di atas laut ini dengan berbagai artis dari mancanegara akan tampil. Dan kita juga tadi
Dari tadi pagi itu rangkaian sudah berjalan, dari mulai ada lomba untuk masyarakat, ada demo masak, ada juga festival layang-layang, kita juga bikin workshop untuk masyarakat.
Bukan hanya di Pulau Tidung saja, festival ini juga berlanjut di Pulau Gusung, Pulau Indah Tak Berpenghuni.
Di mana untuk pertama kalinya berbagai penampilan mulai tanjidor, musik kolintang, capoeira, hingga penampilan musik dan tari dari Brazil, Korea tampil di pulau ini.
Keren banget Oceanic Folk Festival di Kepulauan Seribu. Kapan lagi kalian bisa menonton berbagai macam budaya, tarian, musik dari dalam luar negeri di tengah laut seperti saya.
Dan tentu saja saya nggak mau buang-buang waktu, saya langsung mau nonton di sana dan memang benar-benar keren banget.
Berada di jernihnya air laut, pasir putih, serta beragam hiburan musik dari Oceanic Folk Festival Jakarta membuat saya betah berlama-lama di sini.
Bahkan wisatawan mengaku keindahan Kepulauan Seribu membuat mereka terpesona.
Dan warga sekitar juga merasa senang dan berharap festival ini bisa diadakan lebih besar kembali.
It's More beautiful. More beautiful. It's, no. Do you want to come here again? Yeah.
Acaranya seru banget, meriah, pokoknya pribadi saya seneng banget dengan adanya acara itu bisa mengenalkan pulau kita ke luar negeri, terus rame banget, ada bazarnya, pokoknya rame banget.
Saya sih pengennya acara ini lebih meriah lagi.
Keseruan berlanjut pada malam hari di panggung.
Utama Oceanic Folk Festival yang berdiri di atas laut di sisi Jembatan Cinta. Penampilan Ino Ensemble, Kalulu, tarian tradisional India, hingga Andi Rif menambah keseruan festival ini.
Off Jakarta ini mengusung konsep horticulture.
Sebagai media untuk mempromosikan wisata Kepulauan Seribu yang indah dengan pemandangan eksotisnya.
Kita menampilkan kebudayaan berbagai bangsa-bangsa di dunia.
Jadi targetnya adalah bagaimana kalau kita menjadikan Pulau Seribu ini menjadi meeting ground.
Jadi tempat encounter buat kebudayaan dari berbagai macam negara ya.
Pesta Rakyat Bahari ini rencananya akan digelar kembali untuk kemajuan pariwisata Kepulauan Seribu.